Kecewa, harga jual terus merosot, belasan hektar tanaman sayur kol milik petani di Jember dibiarkan membusuk meski telah memasuki masa panen.
Sementara itu di Surabaya, akibat cuaca buruk, harga ikan laut naik tajam.
Beginilah kondisi tanaman kol milik petani di tiga kecamatan pemasok tanaman kol di Jember, yaitu Puger, Ambulu, dan Wuluhan.
Tanaman kol yang sebenarnya memasuki masa panen ini justru dibiarkan membusuk dan dimakan ulat.
Hal ini terpaksa dilakukan oleh petani karena tidak ingin lebih merugi lagi.
Dengan tambahan biaya angkut panen, menyusul anjloknya harga jual sayur kol dari Rp3.000 per kilo menjadi Rp150 per kilonya.
Memang ini dibiarkan sudah 2 minggu tidak dirawat, karena mau dilanjutkan untuk perawatan, sudah waktunya panen.
Pasar sangat tidak ramah, sangat murah sekali.
Kalau dilanjutkan akan nambah banyak bangkrutnya petani.
Untuk 1 hektar lahan tanaman kol, biasanya petani bisa mendapat 30 hingga 45 juta rupiah.
Namun, akibat anjloknya harga, petani hanya bisa mendapatkan 1 juta rupiah saja.
Sementara di sejumlah pasar tradisional di Surabaya.
Harga ikan laut mengalami kenaikan antara 30 hingga 50%.
Kenaikan harga ikan laut ini disebabkan banyak nelayan yang tidak melaut karena takut cuaca buruk.
Dampak kenaikan harga ikan ini membuat pasar jadi sepi pembeli dan omset pedagang pun turun hingga 20%.
Nah, udah tanya.
Udah berapa hari, Pak?
Ikan apa aja Pak yang naik ini Pak?
Banyak tongkol, dorang.
Kakap naik semua.
Diprediksi, harga ikan akan cenderung naik, mengingat cuaca buruk yang masih terjadi hingga beberapa bulan ke depan.
Sementara stok di pasar mulai habis.